Ya, untuk masyarakat Indonesia sekarang sudah bisa melakukan vaksin booster nih.
Syaratnya usianya minimal 18 tahun dan jarak vaksinasinya minimal 6 bulan dari vaksinasi kedua.
Untuk daftar vaksin booster bisa melalui aplikasi Jaki secara online ya, jadi bisa dipilih juga jamnya.
Tapi karena saya belum, saya mau daftar langsung. Yuk.
Tata cara memperoleh vaksin booster sama dengan vaksinasi tahap 1 dan 2.
Namun, pada saat pendaftaran, peserta vaksin harus memastikan jenis vaksin pertama dan kedua yang sudah diterima.
Serta harus bisa menunjukkan tiket atau jadwal vaksin yang tertera di aplikasi Peduli Lindungi.
Setelah mendaftar, peserta menunggu untuk dipanggil.
Peserta lanjut usia dan yang memiliki penyakit komorbid atau gangguan sistem imun.
Akan diberi kesempatan divaksin lebih dahulu agar tidak terlalu lama berada di fasilitas kesehatan.
Sama halnya dengan vaksinasi sebelumnya.
Peserta menjalani pemeriksaan tekanan darah sebelum divaksin.
Peserta dengan penyakit komorbid juga disarankan menyertakan surat rekomendasi vaksin dari dokter.
Peserta vaksin harus sudah sarapan dan dalam keadaan sehat.
Untuk tensinya sendiri sih kalau di kita biasanya maksimal di 140/90 sih.
Kalau misalnya di atas itu biasanya pasien diminta untuk istirahat dulu.
Nanti untuk datang kembali satu minggu kemudian.
Setelah itu, peserta akan pindah ke meja berikutnya.
Dimintai data diri dan menunjukkan kartu tanda penduduk jika sudah waktunya vaksin.
Vaksin yang diberikan untuk booster saat ini adalah buatan Pfizer dan Moderna dengan ketentuan setengah dosis.
Vaksin bisa didapat di fasilitas kesehatan atau sentra vaksinasi terdekat tanpa ada ketentuan KTP per wilayah.
Sesuai aturan pemerintah, wilayah yang menyediakan vaksin booster adalah kabupaten atau kota.
60% untuk tahap kedua. Yeay.
Nah, setelah tadi sudah divaksin, tinggal menunggu ya.
Tapi untuk yang beberapa orang punya penyakit tertentu bisa ditunggu sampai dengan 30 menit.
Setelah vaksin jangan lupa untuk istirahat dan juga makan yang cukup.
Saya Raisa Dasari, Probokus Hartoyo, Jakarta.